Baparang. Baparang.
Dua orang pria bersenjata terlibat duel di tengah jalan. Oh, parang. Pun.
Rekaman videonya kemudian beredar luas dan menjadi viral di media sosial.
Pria berbaju hitam berinisial AC dan pria berbaju putih berinisial KH.
Saling mengayunkan senjata tajam berupa parang dan samurai.
Beberapa saat kemudian pria berbaju putih kabur dari lokasi kejadian.
Duel ini terjadi Rabu sore 21 April.
Jelang berbuka puasa di Sultan Hasanuddin yang merupakan jalur Trans Sulawesi.
Sontak aksi ini pun sempat menjadi perhatian warga dan pengguna jalan yang melintas.
Duel ini pun mengakibatkan Aceh mengalami luka sayat di tangan kiri.
Dan sempat menjalani perawatan.
Dari penyelidikan sementara, duel antara keduanya dilatar belakangi dendam.
Motifnya adalah penagihan hutang dan malunya tersangka ini.
Pada saat di kampungnya lelaki Aceh ini.
Dia dikejar juga atau dikeroyok juga sama lelaki Aceh.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya, pelaku KH kini diamankan.